Yang ingin saya sampaikan dan nanti akan ditambahkan oleh teman-teman ya.
Pertama adalah saya menangkap paradoks dari ahli yang diajukan oleh KPU.
Yang bicara soal Sirekap tadi.
Kenapa paradoks? Coba lihat.
Semuanya, wah kalau A, B, C dan lain sebagainya seolah-olah sistem itu sempurna.
Tapi yang terjadi adalah banyak sekali kan kesalahan.
Sampai 154.541 kali perbaikan.
Itu per tanggal 27 Maret, per tanggal 27 Februari.
Kalau dilanjutkan lagi, itu yang namanya perbaikan sampai 400 ribu kali.
Jadi kalau ada sebuah sistem yang angkanya diperbaiki sampai 400 ribu kali.
Developernya mengatakan seolah-olah everything is okay, itu kan nggak masuk akal.
Makanya kami katakan Sirekap ini alat bantu, alat memandu.
Salah satu indikatornya misalnya.
Ketika kita tanyakan soal bagaimana penghitungan manual itu dihentikan di PPK, kecamatan.
Itu karena Sirekapnya lagi perbaikan.
Pihak-pihak tertentu, termasuk ada partai tertentu.
Jadi kami tetap yakin bahwa Sirekap itu bermasalah.
Dan kalau tidak bermasalah, tidak tertarik hakim Mahkamah Konstitusi untuk membahas lebih lanjut dan lebih lama.
Kedua, ini kurang belajar juga.
Bicara mengenai Bawaslu sebagai satu-satunya pintu pelanggaran.
Wah, pintu pelanggaran Bawaslu.
MK itu bukan lembaga banding.
Penjaga atau pengawal konstitusi.
MK bisa mengecek semua governance pemilu.
Kalau dirasakan memang ada pelanggaran terhadap prinsip-prinsip berpemilu.
Yaitu langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Jadi tidak peduli apakah suatu pelanggaran itu sudah ditangani Bawaslu atau tidak.
Sepanjang MK masih menganggap ada pelanggaran konstitusi sebagaimana kami dalilkan.
Maka tidak terhalang mahkamah ini untuk memproses.
Kita paham, anak kecil pun tahu.
Yang namanya hitung manual itu memang.
Hasil resmi, udah orang udah tahu semua.
tetapi yang kita pahami adalah yang namanya hitung manual itu memang yang menjadi official result of the election ya kan hasil resmi udah orang udah tahu semua
Kami dalilkan dipandu oleh kecurangan Sirekap.
Dan kita tidak bisa kontrol.
bagaimana penghitungan berjenjang di delapan ratus dua puluh tiga dua ratus tiga puluh enam
TPS di seluruh Indonesia.
Karena banyak sekali penggelembungan suara.
Pemalsuan C hasil dan lain sebagainya.
Tidak ada yang bisa mengontrol.
Makanya alat bantunya adalah Sirekap.
Kita tidak punya patokan.
Bagaimana yang benarnya itu?
Termasuk juga hal-hal lain yang akan berkembang setelah ini.
Mas Boy. Saya izin beberapa hal saja.
Persidangan tadi menggambarkan apa?
Hanya menampilkan ahli yang.
Semua dalil-dalil permohonan kami.
Tak mampu dibantah oleh KPU.
Untuk meng counter dalil-dalil.
KPU dengan sengaja tidak menjawab.
Karena ahlinya semuanya soal IT saja.
Permohonan kami IT itu kita taruh paling belakang.
Bagian yang kedua yang juga sangat penting.
Jadi kalau saya lihat banyak yang tidur pula.
Dalam Sirekap itu bukan sekedar.
Tapi apakah teknologi yang dibangun
Sehingga tidak terjadi inefisiensi.
Karena ini apakah dia akan melanggar prinsip dan azas.
Karena dalil pertama kami itu.
Sirekap itu menimbulkan kekacauan.
Di jagat labirin publik di Indonesia.
Saya berterima kasih dengan ahli-ahli yang datang.
Adalah orang yang menjadi bagian dari KPU.
Kalau betul rekap sirekap tidak diperlukan.
Karena untuk apa ada program Sirekap?
Dibuat dengan duit yang miliaran rupiah itu.
Untuk apa Sirekap ini kita diskusikan?
Dia bilang itu kali pepesan kosong.
Mari bacaan saya mengenai Sirekap.
Itu tadi konvers dari tim kuasa hukum.
Baik pasangan 02 dan juga pasangan 01.
Pasangan 02 sebelumnya menyatakan bahwa.
Berdasarkan saksi yang dihadirkan oleh pihak KPU.
Bahwa Sirekap adalah bukan alat hitung.
Adanya penghitungan suara penetapan Pilpres.
Dari hasil penghitungan secara manual.
Kemudian ini dibantah oleh pihak tim kuasa hukum.
Adanya paradoks atau saksi ahli yang dihadirkan.
Terkait dengan banyaknya revisi.
Ataupun perbaikan dari sistem Sirekap.
Yang dicatat oleh tim kuasa hukum 01.
Sebanyak 400 ribu lebih perbaikan.
Dan ini menyatakan bahwa Sirekap bermasalah.
Terkait dengan proses kontrol dan pengawasan.
Dari penghitungan suara berjenjang.
Penetapan hasil suara Pilpres 2024.
Dan setelah itu tim kuasa hukum juga menyatakan bahwa.
KPU dengan sengaja tidak menjawab sejumlah dalil petitum.
Yang telah dihadirkan oleh sejumlah saksi dan ahli.